Sidang pembunuhan berencana terhadap Brigadir Joshua Hutabarat kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pengacara terdakwa Richard Eliezer menghadirkan tiga orang saksi ahli yang meringankan.
Tiga orang saksi yang dihadirkan kuasa hukum Richard Eliezer yaitu guru besar filsafat moral Romo Franz Magnis Suseno.
Psikolog klinis dewasa Lisa Marli Japri dan psikolog forensik Reza Indragiri.
Dalam kesempatan ini Lisa mengatakan Richard Banyak tanggung jawab pada proses memiliki tingkat kejujuran dan kepatuhan yang tinggi.
Hal ini didapatkan dari serangkaian tes terhadap Baradae di tahap penyidikan.
Menurut Lisa, Eliezer mampu menerangkan cerita yang runut disertai dengan gestur badan yang menunjukkan kejujuran.
Lisa juga menyebut dari hasil tes ini terlihat Richard punya tingkat kepatuhan tinggi.
Sehingga punya kerentanan khusus.
Bharada E didakwa melakukan tindak pidana pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua Hutabarat. Saat juga diperiksa dengan jabatan antara langit dan
Tindak pidana ini dilakukan bersama-sama dengan Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, Ricky Rizal atau Bripka RR dan Kuat Ma'ruf.
Dan itu ada, tapi ketika kemudian kita berbicara pada level kepatuhan.
Pada beberapa balik lagi.
Yang tadi sudah berkali-kali disampaikan mengenai penelitian Milgram.
Ada beberapa faktor yang lebih besar tercukupi.
Yang mengakibatkan free will.
Yang tadi juga sudah saya katakan.
Itu sebuah konstruk yang berada pada spektrum.
Pada titik itu free will-nya menghilang.
Karena dia benar-benar ditempatkan pada satu kondisi.
Di mana tidak ada pilihan lain.
Selain mengikuti apa yang diperintahkan bersamaan dengan konflik yang ada.